Harga LPG melonjak sejak 2 pekan lalu.
Pelaku usaha kecil menengah yang memakai LPG non-subsidi berukuran 12 dan 5,5 kg mengeluhkan kenaikan harga tersebut.
Warung nasi di bilangan Kelapa II Depok, Jawa Barat salah satunya.
Kenaikan harga LPG turut berimbas pada penjualan makanannya.
Penjual juga menyiasati mahalnya LPG dengan menggunakan LPG 3 kg.
Kamis pagi, Pangkalan LPG Kelapa II Depok menjual LPG 12 kg dengan harga Rp180.000.
Harga ini meningkat Rp30.000 dibandingkan dengan pertengahan Desember lalu.
Harga gas LPG perlahan-lahan mulai mengalami kenaikan dan kita akan pantau dampaknya.
Bersama koresponden CNN.
Indonesia Indrayani Laksmi.
Laksmi, kalau Anda bisa menceritakan seperti apa nih dampaknya?
Kalau tadi ada penjualan warteg yang juga mengeluhkan karena kenaikan harga.
Kemudian juga pastinya industri dan juga pelaku rumah tangga seperti ibu rumah tangga seperti Anda juga.
Lalu bagaimana dengan kenaikan ini imbasnya kepada kalian semua?
Laksmi, silakan dengan laporan Anda.
Ya, Yuda, selamat siang. Untuk kenaikan harga gas LPG non-subsidi, artinya untuk ukuran 5,5 kg.
Dan juga 12 kg memang telah naik pada sekitar 2 pekan lalu atau sekitar tanggal 25 Desember 2021 yang lalu.
Untuk kenaikannya dari PT Pertamina sendiri menyebut bahwa untuk kenaikannya itu ada sekitar Rp1.600 sampai Rp2.600 per kilogram.
Itu artinya jika kita kalikan dengan gas LPG non subsidi untuk ukuran 12 kg itu berkisar.

Tentu hal tersebut berdampak kepada para pelaku usaha usaha kecil, mikro, dan juga menengah.
Artinya tadi saya sempat bertanya kepada beberapa pelaku UMK yang ada di sekitaran Jakarta, di Jakarta Selatan dan juga Depok.
Bahwa mereka memang merasa terkejut dan juga tentunya merasa terbebani dengan adanya kenaikan dari harga gas LPG non subsidi yang mereka biasa pakai.
Yang sekitar 12 kg dan juga 5,5 kg.
Namun hal ini tentu mereka tidak menyiasati dengan harganya dinaikkan makanannya seperti itu.
Beberapa menyebut mereka tidak ingin kehilangan pelanggan, Yuda.
Karena mereka merasa di masa pandemi ini untuk menggrab atau untuk menarik pelanggan itu butuh effort yang luar biasa.
Apalagi ditambah jika dengan menambah harga ataupun harga jual makanan itu juga akan membuat kekhawatiran mereka menjadi semakin lebih tinggi.
Artinya mereka tidak mau lebih lagi kehilangan pelanggan seperti itu, Yuda.
Dan juga dari beberapa pelaku usaha yang saya datangi ada juga yang dari mereka itu menaikkan harga jualnya.
Seperti salah satunya adalah kedai mie yang saya datangi di daerah Tebet, Jakarta Selatan.
Mau tak mau dengan kenaikan harga bahan pangan dan juga akhirnya juga naik harga LPG non subsidi.
Mau tak mau mereka jadi menaikkan harga jual makanannya.
Tentu mereka juga masih khawatir adanya keluhan dari pelanggan, kenapa harganya naik dan juga terjadi seperti itu.
Namun balik lagi mereka ataupun para pelaku usaha tidak mau mengurangi kualitas dan juga kuantitasnya makanan.
Jadi mereka mau tak mau harus menaikkan harga jualnya sekitar Rp5.000.
Tentu saja hal ini jadinya berimbas kepada para pelaku yang tidak menaikkan.
Mereka akhirnya mendapatkan keuntungan yang lebih tipis dibandingkan dengan sebelumnya.
Apalagi termasuk saat ini masa pandemi, di mana ekonomi mereka mulai merangkak lagi, bisa dibilang seperti itu, Yuda.
Namun mereka harus terus menghadapi lonjakan-lonjakan harga.
Salah satunya adalah lonjakan harga kenaikan gas LPG 12 kg dan juga 5,5 kg.
Kami mendapatkan informasi dari pihak Pertamina bahwa kenaikan itu memang untuk merespon tren peningkatan harga CPI LPG.
Yang terus meningkat sejak 2021, di awal 2021.
Dan pada November 2021 mencapai 847 USD per metric ton.
Dan penyesuaian harga LPG ini diketahui bahwa terakhir dilakukan itu pada 2017.
Itu artinya dibanding 4 tahun yang lalu memang kita sempat mengalami kenaikan, sempat juga tidak ada kenaikan.
Dan akhirnya pada akhir 2021 Desember lalu tanggal 25 sempat mengalami kenaikan.
Dan juga untuk dari harapannya para pelaku usaha dan juga ibu rumah tangga yang biasa menggunakan memakai gas LPG non subsidi ini.
Mereka mengharapkan bahwa harga LPG tentunya akan kembali normal seperti sebelumnya.
Yaitu yang biasanya mereka membeli untuk yang misalnya 5,

12 kg. Mereka bisa membeli harga 150.000.
Di beberapa agen LPG, mereka rata-rata menjual 170.

Itu artinya ada kenaikan sekitar 25.000 sampai 30.000.
Baik, Indrani Laksmi, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.